Tentang moda darat, kereta, bagaimana dengan yang satu ini, pesawat udara? Ya.
Dan ternyata sejak hari Rabu pagi ini ratusan calon penumpang pesawat juga telah memadati Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta.
Jadi kalau belum punya tiket, mendingan tinggal saja di rumah.
Jangan ke mana-mana karena daripada terlalu lama ya menghabiskan waktu di luar.
Kita saksikan bersama.
Antrian calon penumpang pesawat mulai memadati Terminal 1B Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Sehari sebelum libur kenaikan Isa Al-Masih dan peringatan Isra Mi'raj.
Hingga Rabu siang, lebih dari 100 pesawat telah diberangkatkan menuju sejumlah daerah di Indonesia.
Antara lain Surabaya, Yogyakarta, Denpasar, Sumatera, dan Kalimantan.
Seorang penumpang sudah siap ke Yogyakarta karena tempat bekerjanya sudah libur sejak hari Rabu.
Sama siapa aja berangkatnya?
Lonjakan jumlah penumpang diperkirakan akan terus terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Meski demikian, belum ada penerbangan tambahan yang dijadwalkan hingga Kamis siang.
Dodi Wahyudi, Tangerang.